Aku di sini, Ma.
Aku senang deh bisa lihat.
Mama. Tapi aku juga sedih.
Dan hari ini katanya hari terakhir dia ujian.
Tapi kamu gak usah khawatir.
Rena dapat nilai bagus kok.
Dan semalam juga saya udah ngajarin.
Untuk ujian hari ini.
Mohon maaf Pak, jam besuk pasien sudah habis.
Saya diusir lagi.
Tapi saya nunggu kamu di depan kok.
Nanti kalau udah boleh masuk lagi.
Saya datang lagi ke sini.
Saya masuk lagi ke dalam.
Kalau udah capek tidur bangun ya.
Kamu harus banyak istirahat.
Jadi mendingan kamu istirahat aja ya di rumah.
Tapi kan aku harus jagain Elsa, Pak.
Kamu bilang kamu semangat untuk sembuh.
Ya harus ikuti dong arahan dokter apa.
Kalau kamu jagain Elsa, kapan waktu istirahatnya?
Malam ini aku temenin kamu istirahat di rumah.
Elsa yang jagain siapa?
Nanti papa telepon rumah sakit untuk minta suster satu.

jadi elsa gak sendirian
Kondisinya seperti itu.
Kita nggak bisa cuma ngandelin suster aja.
Harus ada orang.
Keluarga atau siapa.
Ya mau siapa?
Mau Jessica atau Bu Chandra?
Kalau Nino kan nggak mungkin.
Ya udah coba aja deh.
Daripada nggak ada yang nungguin sama sekali.
Coba nanti aku telepon deh.
Aku.
Buburnya harus dihabisin.
Lagi mikirin apa sih?
Enggak kok.
Ya terus lagi mikirin apa kalau gitu?
sampai gak mau makan lagi
Sampai nggak mau makan lagi.
Sebenarnya aku mikirin Abimana, no.
Aku jadi kepikiran sama dia.
Sejak dia dituduh sebagai penyebab.
Aku.
Sampai begini.
Dan Mbak Andin sampai koma.
Kita kan pernah hidup lama.
Berdua.
Jadi apa pun yang kamu lakukan.
Aku udah tahu.
Kalau ada yang kamu

Ke Elsa, mungkin sampai sekarang mereka masih bersama. Dan nggak.
Kedatangan kita ke.
Mari karena kalau memang diizinkan kita ingin meminta data lengkap.
Tentang saudara Lucky ini, Pak. Supir truk yang menabrak.
Untuk pencarian Lucky hari ini.
Kita tunda dulu ya.
Saya mau mempelajari data yang diberikan polisi tadi.
Iya benar, Pak.
Semoga nanti ada titik temu, Pak.
Yaudah, kita jalan.
Kok bukannya istirahat di kamar?
Malah duduk di sini?
Gak apa-apa, ini di sini aja dulu.
Kamu juga bisa sekalian.
Telepon Bu Chandra atau.
Jadi, jadi, jadi.
Aku coba telepon Jessica dulu ya.
Gak diangkat mah.
Belum diangkat juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Papa dan mama.
Insya Allah pasti akan dibantu.
Nggak diangkat-angkat.
Mama kamu bisa bantuin jaga Elsa untuk satu hari ini aja.
Kalau tidak merepotkan ya.
Oh, soal itu sebenarnya aku udah nyaranin ke mama sih.
Maksudnya biar aku sama mama aja yang jagain Elsa untuk sementara.
Jadi papa sama mama Sarah bisa pulang dan istirahat dulu.
Ya kalau bisa alhamdulillah.
Tolong bilang terima kasih buat mama ya.
Nanti Papa coba telepon juga sama Bu Chandra.
iya pak sama sama
Sama.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa.
Insya Allah bisa.
Mungkin kalau aku bisa memutar waktu.
Aku nggak perlu nulis di wishlist itu kalau aku mau makan malam ya, Pak?
Keadaannya nggak akan jadi seperti ini sekarang.
Enggak, Ma.
Karena aku udah minta sama kamu, gak usah mikirin gitu.
Ini semua sudah takdirnya.
Kita sebagai manusia bisa berencana apa pun.
Tapi yang menentukan Allah.
stop ngelayan diri kamu

Anda mau ngapain ke sini?
Kenapa Anda mau menjenguk Andin?
Kalau mau menjenguk Andin sih jam besuknya.
Jam besuknya udah habis.
Saya ke sini juga sebenarnya ingin mengucapkan banyak terima kasih.
Anda udah baca emailnya?
Ini jadi momen yang.
Saya nggak tahu lagi harus.
Hanya bisa mengungkapkan banyak terima kasih.
Sebenarnya juga mau terima kasih sama Andin, tapi.
Kondisinya lagi tidak memungkinkan.
Sebenarnya saya udah bicarakan masalah ini udah cukup lama.
Sebelum kejadian kecelakaan.
Ya cuman sekarang saya tinggal menagih janji Anda aja.
Semoga Anda tepati janji Anda ya.
Kalau itu nggak usah khawatir.
Memang harusnya seperti itu kan.
Laki-laki janji yang dipegang.
Lagi main apa sih?
Oh, lagi di kamar, Bu.
Udah makan belum ya, Rena?
Makan apa tuh anak ya?
Ya tadi sih.
Rena badannya anget, Bu. Astagfirullahaladzim.
Tunggu, tunggu, sini ya, Ki. Tunggu, tunggu.
Kok bisa demam sih, Kakak?
Udah kamu di sini dulu sama Miss Kiki ya.
Gak boleh gangguin kakak Rena dulu ya.
ibu coba cek badannya bu
Kenapa panas sekali?
Ya Allah, sayang.
Aduh.
Mamanya lagi.
Minta untuk sini sekarang.
Ya, tapi kalau misalkan Anda tiba-tiba tidak menepati janji Anda, ya saya bisa seenaknya.
Aja untuk menarik investasi dari perusahaan.
Maaf mama ganggu.
Rena badannya demam.
Panas tinggi sekali.
Dan dia ngigo manggil-manggil mamanya.
Aku pulang sekarang ya.
Minta tolong dijagain dulu ya, Ma ya.
Mama ganggu kesibukan kamu.
Cepet pulang.
kalau ada apa apa kabarin
Ada apa ya? Kenapa Al jadi
Kesannya tergesa-gesa ya.
Apa ada yang terjadi di rumah?
Mending aku kembali ke tempatnya Elsa.
Kondisi Ibu Elsa sudah mulai membaik. Sekarang kita gerakin kakinya ya.
Periksa dulu ya.
Ini dokter lagi minta supaya digerak-gerakin kakinya.
Mudah-mudahan bisa ya, Noh.
Digerakin dikit aja.
Tuh kan bisa digerakin kakinya.
Jika terus dilatih secara perlahan, kaki Ibu Elsa bisa kembali seperti semula.
Saya kan udah ikut terapi, apa ini karena terapi ya dokter?
Iya tentu, Bu.
Semakin ibu terus-menerus melakukan terapi, insya Allah ibu akan cepat sembuhnya.
Itu artinya kamu ada kesempatan kan buat sembuh, jalan lagi.
Ini ada nomor teleponnya. Saya coba telepon deh.
Gak aktif. Saya harus lacak.
Jadi sebenarnya cucu saya kenapa, Dok?
Saya tidak menemukan sesuatu yang menyebabkan demamnya, Bu.
Biasanya kan ada radang di tenggorokan, tapi ini terlihat baik-baik saja.
Dan telinga juga bersih, perutnya juga normal.
Persendian juga bagus.
Sepertinya tidak ada infeksi bakteri ataupun virus.
Gak ada infeksi ya. Terus jadi kenapa ya, Dok, ya?
Saya menduga penyebabnya lebih ke psikis, Bu.
Betul, Bu. Biasanya anak kecil itu kan memendam sesuatu.
Jadi dia belum bisa atau tidak berani untuk mengungkapkan pada orang tua.
Dia pendam masalahnya sendiri, jadi imbasnya mungkin seperti itu, Bu.
Masuk akal sih.
Karena memang sekarang ibunya kan lagi koma di rumah sakit.
Mungkin tadi dokter bilang karena tidak ada masalah dengan badannya.
Tidak ada infeksi bakteri maupun virus.
Ya, maybe mungkin memang ada hubungannya dengan psikis tadi itu.
Karena ibunya yang sedang sakit dirawat.
Ini pasti ada hubungannya nih sama yang tadi di sekolah.
Tapi tadi gue mau udah mesen, jangan bilang-bilang.
Karena takut papanya sedih. Gimana ya?
Iya, bisa jadi, Bu Bos.
Soalnya kan Rena kan sekhawatir itu dan kangen juga sama mamanya.
Ya, mungkin ya.
Jadi sementara mamanya masih sakit, sebaiknya ada anggota keluarga lain yang bisa mengajaknya berbicara dekat dari hati ke hati.
Semacam mengajaknya quality time begitu, Bu.
Oke, thank you dokter.
Jadi untuk peredam panasnya, saya sudah kasih resep obatnya ya, Bu.
Jadi ini hanya obat turun panas saja.
Ya. Iya, betul, Bu.
Baik, kalau begitu saya pamit dulu ya, Bu.
Oke, tolong anterin ya.
Sekalian nanti Uya Boim suruh tebus obat.
Ya, siap, Bu.
Al, Rena, masih demam.
Mama.
aduh gak ada lu bilih
Al.
Kalau kamu gak ada kabar baik buat saya.
Saya baru aja menemukan titik terang tentang keberadaan Lucky.
Baru saja saya mendapat kabar.
Rekening atas nama Lucky melakukan penarikan uang di ATM.
Di pinggiran jalan kota, Pak.
Tepatnya di Jalan Hamed.
Dan saya baru saja akan mengejarnya.
Kita jalan sekarang.
Bapak mau ke mana ya?
Mau ke rumah sakit bentar.
Papa bicara sebentar sama Om Randy ya.
Rena sama Ancus nunggu di mobil dulu gak?
ya pak bos
tolong panasin mobil sebentar ya
Saya mau ke rumah sakit.
Nemenin Rena.
Buat ketemu sama Andin.
Kemarin Rena sempet demam soalnya.
Cuman kata dokter,
Nggak ada infeksi apa pun.
Dokter bilang katanya kena psikis.
Makanya saya mau bawa ke sana.
Ada informasi apa?
Saya berhasil menemukan titik di mana.
Luki berada, Pak.
Ya, saya bisa melacak dari.
Dan setelah saya lihat deteksi dan titiknya itu berada di daerah Bekasi Utara.
Di pinggiran Bekasi Utara, Pak.
Tepatnya di Jalan Hamed nomor 20, Pak.
Nggak apa-apa, Pak. Biar saya sama Riza saja yang ke sana.
Temenin Randy ya.
Saya pergi dulu.
Di sini tempatnya, Ken.
Iya, Pak Abi, kita mulai mencari dari sini aja, Pak.
Info yang kamu dapetin ini bisa dipercaya nggak?
Saya yakin Pak Abi, informasinya bisa dipercaya.
Abi, itu Lucky, Pak.
Tapi jaga jarak mobil.

Ya?
Bukannya kemarin baru ujian ya, Mir?
Jadi kemarin itu justru udah terakhir ujian, Pak Bos.
Udah selesai ujiannya.
Wah, maaf ya, Papa nggak tahu loh kalau kamu udah selesai ujian.
Harusnya papa kan tahu.
Harusnya hari ini aku masuk.
Soalnya ada perayaan selesai ujian sama libur.
Terus berarti sekarang papa harus izinin kamu ke sekolah kamu ya?
Papa coba telepon dulu missnya ya.
Kamu ada nomor missnya kan?
Selamat siang, Pak.
Jadi hari ini Rena nggak bisa masuk sekolah.
Barusan Rena bilang kan katanya udah selesai ujian.
Terus hari ini katanya ada perayaan selesai ujian.
Saya mau minta izin supaya Rena nggak masuk sekolah hari ini.
Karena mau bawa untuk ketemu mamahnya di rumah sakit.
Kemarin ini Rena sempat demam soalnya.
Terus kata dokter, Rena nggak ada indikasi sakit apa pun.
Dokternya bilang mungkin ini karena kangen sama mamahnya.
Jadi saya minta tolong supaya bisa diberikan izin.
Rena gak usah masuk sekolah.
Iya Pak, tentu saja saya sangat mengerti.
Apalagi belakangan itu Rena sangat murung, Pak.
Iya, itu mungkin karena Rena kangen sekali sama mamanya.
Iya, semoga dengan bertemu dengan mamahnya, Reina bisa pulih dan ceria lagi ya, Pak.
Terima kasih banyak ya, Miss ya.
Papa barusan udah izinin Rena.
Miss marah gak, Pa?
Enggak dong, kok marah?
Kan tadi papa udah jelasin semuanya ke missnya.
Makasih ya, Pak.
Loh, kok mukanya cemberut lagi?
Kenapa kok gitu? Kok murung mukanya kenapa?
Ya nggak boleh begitu dong mukanya.
Kan Rena pernah bilang sama Ncus.
Kalau Rena sedih, takutnya nanti papa ikutan sedih.
Nih kalau begini nanti papa ikutan sedih loh.
Jangan Pak Bos ya?
Tuh dengerin cus tuh.
Udah jangan sedih sedih lagi ya.
Harus tetap percaya kalau mama akan sehat.
Harus tetap percaya kalau mama akan kembali.
Ke rumah lagi.
Gak boleh sedih ya.
Papa mau ngasih tahu.
Kamu tahu nggak?
Kalau kucing itu binatang yang sangat cemburuan.
Nah, Rena kan sering bareng sama Cookies terus.
Nah, kalau suatu hari nanti tiba-tiba ada kucing baru.
Terus Rena mainnya sama kucing baru.
Terus cookies ditinggal.
Pasti Cookies nanti cemburu.
Coba tanya sama Ncus.
Jadi kalau Rena punya binatang yang lain kayak merpati.
Nah, kalau Rena sayang sama Merpati doang nanti Keisha cemburu.
Nanti Snowy juga gitu.
Jadi Rena harus sayang semuanya.
Syukurlah Rena bisa ketawa lagi.
Padahal cerita yang saya bangun juga cerita ngarang kan.
Pak, apa nggak kita potong aja nih jalannya, Pak?
Kamu tunggu perintah saya.
Tapi saya hanya takut kita kehilangan jejak, Pak.
Dia pakai motor, kita pakai mobil.
Kita nggak boleh ceroboh.
Saya pengen lihat pergerakannya dia dulu.
Dilakuin dan.
Pasti bisa cepat sembuh. Insya Allah bisa cepat jalan lagi ya. Amin. Mama.
Bu Chandra, terima kasih banyak ya, Nino juga.
Pasti sekarang kurang istirahat nih.
gak apa apa kan dulu
Lagipula saya juga udah lama gak ketemu sama Elsa.
Kangen juga udah lama.
Kayaknya kamu hari ini udah jauh lebih baik ya.
Semoga makin cepet ya sembuhnya.
Aku minta maaf ya, aku jadi ngerepotin kamu.
Soal kerjaan aku yang kamu backup sama Jessica.
Semuanya udah diatur.
Yang penting kamu sekarang fokus sama kesembuhan kamu.
Aku seneng deh, masih banyak yang mau doain aku.
Silahkan kalau memang mau pulang istirahat.
Biar gantian sama kami di sini yang jaga.
Pokoknya nanti kalau perlu bantuan untuk jagain Elsa kasih tahu aja ya Noh ya.
Kalau gitu kita mau nengokin Andin juga.
pulang dulu ya
Assalamualaikum.
makasih sehat terus ya
biar lagi terima kasih
Aku di sini, Ma.
Aku senang dia bisa.
Tapi aku juga sedih.
Lihat mamanya dulu di situ.
Meskipun sekarang mama lagi tidur.
Mama belum bangun.
Tapi bukan berarti mama nggak tahu.
Rena ada di sini.
Mama pasti tahu Rena di sini.
Karena antara ibu dan anak.
Itu punya ikatan batin.
Jadi mama pasti tahu.
Rena ada di sini.
Setiap aku mau tidur.
Aku selalu doain.
Gak sih, Pa?
Allah pasti mendengarkan.
Semua doanya Rena.
Sampai sekarang mama belum bangun juga, Pak.
Ya Allah, Din, Din.
Lihat anak lu seperti ini, Din.
Gak semua doa itu.
Allah kabulkan secara.
Atau secara langsung.
Rena minta sama Allah.
Belum tentu langsung dikabulkan.
Ada doa yang memang.
Ketika kita selalu berdoa sama Allah.
Itu selalu meminta.
Dan selalu berdoa terus sama Allah.
Allah itu Maha Mendengar.
Papa, Ancu, semuanya.
Harus terus berdoa sama Allah.
Mungkin itu salah.
Tujuan Allah untuk menguji kita.
Sebagai umat manusia.
Menghadapi ujian yang Allah berikan.
Rena, kenapa ngomong kayak begitu? Mama insya
Lo akan baik-baik aja kok.
Sebentar lagi akan meninggal.
Dengerin, gue dengerin.
Gak boleh didengerin.
Umur manusia itu yang ngatur Allah, sayang.
Ya, jadi nggak usah didengerin.
Sekarang tugasnya Rena.
Sebagai umat manusia hanya.
Berdoa sama Allah.
Minta kebaikan sama Allah.
Minta kesembuhan untuk mama sama Allah.
Aku jadi sebel sama teman aku. Udah, gak usah, biarin.
Biarin aja, nggak usah sebel-sebel ya.
Nggak usah didengerin.
Aku cuma pengen.
Mama cepet sembuh dan gak meninggal.
Mama pasti sembuh.
Udah gak usah dibahas lagi.
Gak usah ngomongin meninggal meninggal ya.
Nggak boleh gitu ya.
Itu mendahului Allah namanya ya.
Sekarang papa minta satu hal sama Rena.
Bisa jadi anak yang kuat untuk mama.